Bagai matahari dan bulan purnama, aku dan dirimu tak lagi bersama. Di malam yang dingin penuh bintang-bintang.
Kulihat potretmu dengan lain orang. Kau dengan bangga.
Oh, bila memang.
Kau sudah lupakanku.
Kan ku relakan.
Salamku untuk kekasihmu.
Dengan lain orang.
Kau dengan bangga.
Oh, bila memang.
Kau sudah lupakanku.
Salamku untuk kekasihmu.
Yang lebih menyayangimu.
Yang lebih baik dariku.
Yang lebih bisa buatmu bahagia.
kau dengan bangga
Berat hati.
Semoga dialah cinta yang kau cari.